Kumpulkan deputi, ini Menteri Pertanian nih, janji mau lakukan ini, Uber kasih waktu 2 minggu.
Menteri Perindustrian mau lakukan ini, Uber kasih waktu 1 bulan.
Jadi satu garis, nggak ada menteri ngomong seenak-enaknya beda dari garis ini.
Kami minta juga para deputi, kita akan bekerja dengan ritme seperti ini.
Nah, esensinya kementerian ini diubah namanya.
Jadi Presiden sudah setuju, yaitu Menko Maritim dan Sumber Daya.
Karena selain sektor perikanan dan maritim, ada sektor pariwisata, ada sektor perhubungan, ada sektor SDM.
Dan ada dua lagi nanti.
Yang akan digabungkan, ya kan?
Pada esensinya kita ingin gabungkan kekuatan sektor real.
Karena sektor inilah yang mampu menciptakan lapangan kerja banyak.
Sektor inilah yang mampu menciptakan nilai tambah.
Apa polisinya dan apa kebijakannya nanti kita akan rumuskan pada waktunya.